Dalam video yang diunggah oleh Satgas COVID-19 ID Helmiadi Kuswardana,
Terlihat seorang pria tua sedang antri untuk disuntik vaksin virus corona.
Di Nipah Mall, Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang membuat warganet terenyuh.
Pria tersebut harus mengayuh sepeda sejauh 15 km.
Dalam video disebutkan, pria ini tidak punya ponsel.
Untunglah panitia vaksinasi membantunya dengan cara manual.
Bapak yang belum diketahui namanya tersebut pun berhasil divaksin.
Walhasil, pengikut Dr. Helmi yang tersentuh.
Ikut menyemangati dan mendoakan pria renta bersepeda itu.
Bahkan ada yang ingin menyumbangkan sepeda motor untuk sang bapak.
Tim Liputan CNN Indonesia.